Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita masih bersama dengan para narasumber.
Saya akan lanjutkan. Prof Kiki, silakan Anda jawab bahwa hukum ini tajam ke bawah, tumpul ke atas.
Banyak masyarakat yang merasa tidak mendapatkan pelayanan.
Itu seperti contoh kasusnya tadi yang disampaikan oleh Mas Haris.
Iya, kalau kita bicara kasus, iya.
Tapi juga orang akan nanti bilang, misalnya Pak Bekto atau polisi akan bilang banyak juga yang menafikan kasus-kasus itu.
Jadi jangan bicara kasus.
Bicara arah perubahan perubahan yang dilakukan.
Gitu. Loh enggak, Bang. Kan masyarakat itu, ini teorinya yang udah umum.
Dia bilang bahwa dari satu.
Tombak penegakan hukum, ujungnya itu kan Polri, polisi.
Kan yang cuma ada di mana-mana di Indonesia kan cuma empat.
Benar nggak Pak Bekto?
Nah, kalau ada urusan-urusan yang soal keamanan dan juga soal konflik, terutama konflik hukum, ya masyarakat itu lapornya polisi.
Ada masalah yang.
Saya pernah jadi anggota tim reformasi birokrasinya Polri.
Zamannya Pak Tanto dulu.
Memang penting ada problem di Polsek dan di Polres yang harus ngeladenin secara kuantitas.
Ya, bukan kualitas. Secara kuantitas tinggi banget, Pak Bekto.
Nah, itu tinggi masalah dari mulai sapi hilang, ya kan, sampai soal KDRT semua segala macam lapornya ke sana.
Nah, ketika di dalam rantai yang di bawah itu nggak ada kemampuan, dalam berbagai faktor nggak ada kemampuan, ya orang kecewa.
Nah, indikatornya itu real banget.
Oke, silakan. Prof Kiki.
Kalimat terakhirnya, tidak ada kemampuan. Tidak ada kemampuan, iya benar. Kenapa?
Anak lulus SMA masuk jadi brigadir, ya, bribda, gitu. Pendidikan hanya 7 bulan.
Suruh menguasai, terus melayani penegakan hukum. Memang sulit.
Itu satu faktor.
Yang kedua, toh juga.
Pejabat-pejabat yang bisa melakukan upaya tindak lanjut dari laporan-laporan hukum itu bukan brigadir-brigadir yang baru 17.
Ada di atasnya harus ada supervisi dari di atasnya.
Itu misalnya ada misalnya kasusnya yang masyarakatnya dimintain duit.
Saya harus catat, ya Anda catat baik-baik bahwa polisi itu bukan bagian yang terpisah dari masyarakatnya.
Jadi selama masyarakatnya brengsek, jangan minta polisinya baik.
nah itu tapi itu saya menerima bang
Polisinya udah mau bersih.
Polisinya udah mau bersih.
polisinya udah mau bersih
Jadi yang salah masyarakatnya, Prof, gimana?
Polisinya mau sudah mau bersih. Ngasih duit. Pengacaranya ngajak nego.
Pengacara yang ngajak nego juga banyak. Oke, kita kembali nih.
Kasus itu nggak bisa.
Sama dengan Anda ngomong polisi kasus disamaratakan.
Makanya tadi yang tadi saya sampaikan basisnya temuan-temuan kasus.
Kenapa juga nggak disoroti pengacara-pengacara? Yang saya bicarakan.
Yang saya bicarakan itu bukan Perkap Kapolri.
Yang mewajibkan begitu. Abang kan tadi.
PBB. Kalau saya bicara.
Tidak menemukan. Abang.

Kalau mau. Polisi brengsek kan.
Basis kritik brengsek itu.
Kritik brengsek itu tadi adalah soal temuan-temuan kasus.
Kenapa tidak temuan kasus pengacara yang brengsek yang ngajak nego polisi?
Itu juga bagian.
Jadi ini jangan dipisahkan.
Polisi nih. Polisi itu bukan bagian yang terpisah dari masyarakatnya.
Tapi dalam ekosistem penegakan hukum itu ada si petugas polisinya. Benahi masyarakatnya juga.
Benahi masyarakatnya juga.
Sebentar, Bapak-bapak, saya mau ke Pak Bekto.
Pak Bekto, silakan bagaimana Anda melihatnya ini tadi perdebatan, tanggapan Anda seperti apa?
Perdebatan yang menarik.
Meskipun ini seperti nggak ada ujung, nggak ada pangkalnya.
Yang disampaikan Pak Haris, Pak Kiki itu benar semua.
Ini terjadi adalah generalisasi.
Dianggap semua polisi.
Banyak memang polisi yang brengsek.
Tapi generalisasi jangan.
Saya 35 tahun jadi polisi.
Tahun jadi pengawasnya polisi.
Sampai sekarang saya pelototi polisi.
Polisi yang brengsek seperti ini benar.
Dan itu sedang diupayakan untuk dibenahi, diberantas apa adanya.
Kan seperti itu.
Ini sekarang ini dibuktikan gitu ya.
Nanti tidak berhenti sampai di sini.
Ini akan berlanjut.
Perintah Pak Jokowi kepada Pak Kapolri itu nggak main-main, itu sungguh-sungguh.
Pak Jokowi perintahnya satu kali.
Nanti Kapolri kepada Kapolda itu perintahnya bisa 4 kali.
Kapolda kepada Kapolres itu berpuluh-puluh kali.
Itu yang harus dilakukan.
Jadi kita harus ya melihat ini provinsi ini sebenarnya.
Saya juga jadi korban loh, Rifana.
Orang memandang polisi saya anggap, wah dulu Pak Bekto barangkali juga sama.
jadi saya juga jadi korban dari vanah orang memandang polisi saya anggap wah dulu pak bekto barangkali juga sama dengan

Apa tadi disampaikan.
Nggak ada polisi bintang dua yang melakukan.
Nanti saya japri.
Saya kasih daftarnya.
Jenderal-jenderal yang diproses.
Nggak boleh, itu generalisasi.
Oke, mungkin nanti kita bisa dikasih bocoran juga.
Kalau menurut Mas Didi sebagai mitra kerjanya Polri,
Gimana ngelihatnya, apakah bahwa memang ini memang momentumnya untuk mereformasi?
Secara kultur, secara keseluruhan.
Bahwa memang tidak semuanya kepolisian itu buruk begitu ya.
Tapi bahwa ada yang harus diperbaiki, iya.
Revisi Undang-Undang Polri perlu nggak, Mas?
Ya, yang perlu kita pahami bersama adalah.
Bahwa tidak boleh ada pembenaran.
Sedikit pun terkait dengan institusi Polri yang anggotanya melakukan kesalahan.
Jika ada kesalahan tentu perbaikan harus dilakukan sepenuhnya.
Kesalahan, kemudian penyimpangan, kemudian.
Itu pasti ada mekanisme yang harus diperbaiki di Polri.
Pengawasan, pembinaan menjadi penting.
Ingat bahwa pengawasan dan pembinaannya adalah.
Subsistem utama bagi Polri.
Dalam melakukan pembinaan Polri.
Bahwa secanggih apa pun alat di zaman sekarang ini.
Tidak bisa digantikan oleh.
Tidak bisa menggantikan personel personel polisi.
Ini yang harus disadari.
Sehingga kekuatan Polri di SDM ini.
Juga harus menyadarkan kepada kita.
Bahwa masukan masyarakat sekecil apa pun.
Masukan masyarakat substansi apa pun.
Ini harus didengar oleh Polri.
Karena ini rasa sayang masyarakat terhadap Polri.
Agar tugas dan tanggung jawabnya bisa dilakukan dengan baik begitu.
Kalau ini kemudian.
Jika kita ingin melakukan kritik kepada Polri.
Jika kita ingin memberikan masukan Polri.
Terjadi resisten di dalam.
Ini pasti nggak benar.
Ingat.
Bahwa polisi ini adalah alat negara.
Polisi ini sebelum dilantik menjadi polisi.
Dia mengucapkan sumpah janji.
Nah, ini yang berat bagi polisi.
Dan kemudian tidak boleh kemudian.
Kemudian membenarkan adanya potensi.
Ataupun ada oknum oknum yang lain.
Tidak boleh enggak.
Jadi polisi tidak boleh anti kritik ya?
Saya ingin masuk ke dalam kasus.
Karena dari tadi kita bicara secara general.
Apa yang terjadi kepada Irjen Teddy Minahasa?
Mantan Kapolda Sumbar.
Penyisihan ataupun penjualan barang bukti narkoba.
itu kan sebenarnya sudah banyak ya
Desas-desusnya kita dengar.
Kita nggak mungkin nggak dengar itu sudah.
Itu sudah menjadi desas desus lah.
Menjadi wartawan sudah mendengar itu berkali-kali.
Itu memang praktik yang lazim terjadi?
Mendengar berkali-kali soal Teddy Minahasa.
Maksudnya mendengar bahwa ada desas-desus.
Di luar sana yang mengatakan bahwa.
Kemudian menyisihkan barang bukti.
Itu kan juga kita sudah dengar begitu.
Kasus Teddy Minahasa.
Saya dapat banyak kontak dari teman-teman di Sumbar.
Nggak cuma Teddy Minahasa aja.
Muncul beberapa nama lain.
Jadi ada nama polisi lain?
Saya bagi ke Pak Bekto juga.
Jadi ada nama polisi lain?
Jadi ini bukan satu ternyata.
Bukan cuma Kapoldanya.
Bilang saya baca di 1 2.
Com nggak tahu berita itu benar atau enggak.
Dia belum dilantik jadi Kapolda Jawa Timur.
terus bagaimana sudah ada yang botak botakin rambut
Itu juga perdebatan sendiri.
Tapi dalam alur yang sumbarnya sendiri.
Saya dapat 2-3 kontak dari Padang gitu.
Wah bang ini begini.
Ini pengalaman mereka.
Jadi ini bukan cuma kabar burung di Padang.
Ini pengalamannya mereka.
Ya, masih dalam hubungan-hubungan keluarga.
Dan barang bukti itu betul diganti dengan tawas.
Nah, jadi atasnya aja yang dimusnahkan.
Sisanya itu muter di lapangan.
Dan itu bukan sekali terjadi.
Anda dengar ini sudah beberapa kali terjadi.
Ya, saya memang.
Nanganin beberapa kasus ya.
Waktu sekarang saya kerja hukum.
Waktu juga sama Kontras.
Ada beberapa kasus yang ada ujungnya itu penyiksaan, penahanan, penangkapan sewenang-wenang segala macam.
Yang berkorelasi dengan kasus kasus narkoba.
Salah satunya yang memang terkait dengan peredaran narkoba.
Itu banyak banget.
Dan menurut saya juga bingung ya soal narkoba ini mau bicaranya dari mana.
Karena terlalu banyak informasinya.
Dan terlalu banyak pengetahuan masyarakat.
Masyarakat menjadi saksi sosial.
Dari praktek-praktek itu.
Nah, cuma kan begini.
Kita benar tadi Bang Kiki.
Itu kasus biasa.
Kalau mau lihat kuantiti jumlah narkobanya itu nothing.
Kilo mungkin bisa beli rumah itu.
Ya kan di sekitaran Trans TV sini.
Nah, yang saya mau bilang tuh begini.
Narkoba yang masuk Indonesia.
Ada di mana tuh barang?
Tapi nggak bisa ditangkap.
Jadi ada sengaja pembiaran gitu menurut Anda dari aparat?
Saya khawatir nih Om Didi nih di Komisi 3 nih.
Begini nih kalkulasinya.
Bisa dihitung 300 ribu ton.
Di penjara hari ini.
Kalau kita tanya.
kalau kita tanya orang orang di pas
Sampai 60%.
Populasinya penjara itu narkoba.
Jadi udah dipenjarain.
Tapi narkobanya tetap 300 ribu ton masuk.
Budget penegakan hukumnya.
Kalau kita cari.
Kita hitung dari BNN.
Dugaan saya naik terus.
Tapi di lapangan.
Orang udak-udakan sama tetangganya.
Yang mabok gara-gara narkoba dan lain.
Nah, ini kan sebetulnya pertanyaan orang.
Ini sebenarnya ada apa sih?
Barangnya masuk terus.
Jadi ada pembiaran menurut Anda?
Bukan pembiaran lagi.
Dipelihara, Prof Kiki?
Memang ada yang memelihara.
Aparat yang memelihara.
Sehingga barang itu beredar.
Dia pasti nggak ada.
Tanggapannya Prof.
Kalau soal
Sampai ada Kapolda bintang 2.
Yang kemudian diduga menjual.
Barang bukti narkoba.
Sabu 5 kg.
Itu menentukan harga pasaran.
Tahu kalau Haris nyebutin itu.
Harga pasarannya lalu berubah kan.
Berarti dia influencer harga narkoba.

Itu sudah mengubah.
Temuan, salah satu temuannya.
Indonesia sebagai transit.
Untuk pemasaran di Australia.
Dan di tempat-tempat lain.
Sudah berubah menjadi konsumen.
Menjadi target sasaran.
Jenis-jenis itu kan berubah-ubah.
Jadi kalau bicara tentang volume.
Atau ke jenis-jenis narkoba yang lain.
Yang sekarang sangat populer di Indonesia.
Rokok asap itu.
Itu kalau metinon.
Itu masuk kategori satu.
Muncul dalam beberapa tahun terakhir.
Publik nggak tahu.
Yang baru gitu.
Saya nggak merokok lagi.
Udah lama saya nggak merokok. Gitu.
Haris masih gitu.
Menjawab pertanyaannya Mas Haris tadi.
Apakah ada yang memelihara ini peredaran narkoba ini?
Belum dijawab.
Jawab dulu dong.
Itu harus dijawab dulu itu. Yang
Sudah pasti itu.
Ya itu kan sudah pengetahuan umum publik kan.
Kita itu sekarang percaya pada informasi katanya-katanya kan.
Kalau misalnya memang sudah beredar.
Kenapa kemudian tidak diberantas?
Kenapa tidak ada tindakan apa pun untuk memberantas?
satu orang langsung tidak jadi pelihara
Yang harus menangani.
Itu juga pengedar.
Ya pasti nggak bisa diberantas.
Jadi nggak ada jalan keluarnya.
Jadi memang dibiarkan begitu saja.
Saya nggak ngerokok.
Jadi saya nggak tahu.
Itu berapa banyak orang yang bisa mendapatkan keuntungan dari rokok elektrik itu.
Haris masih merokok.
Tapi isinya mungkin bukan metinon.
Isinya yang lain lah.
Saya mau ke Pak Bekto.
Pak Bekto memang praktik-praktik. Yang bikin orang nomor
Di nomor kaya nomor 2 di Indonesia.
Seperti yang disampaikan oleh Mas Haris.
Praktik-praktik pembiaran peredaran narkoba.
Barang bukti yang kemudian dijual.
Dibackingi oleh Polri.
Itu memang Anda sudah mendengar pada saat Anda dulu menjabat sebagai polisi?
Atau memang itu baru-baru saja terjadi?
Atau memang ikut.
Sekali lagi silakan Pak Bekto.
ini kasihan di pak bekto ini
ini kasihan di dua teman
Tapi nanti takutnya disalah artikan nih.
Itu sudah terjadi.
Bahkan waktu saya juga masih muda.
Itu namanya penyalahgunaan wewenang.
Pandangan saya sebagai purnawirawan polisi.
Kalau tahu ada itu.
Menarik sekali itu Mas.
Haris tadi cerita.
saya sudah berusaha
saya sudah berusaha
Ya.
Ini gejala pada umumnya ya.
Siapa pun jadi lawyer, jadi penasihat hukum.
Itu harus percaya.
Itu sudah hukum alam seperti itu.
Yang disampaikan 300 ribu ton tadi kalau ditanya sumbernya dari mana, kan kacau itu.
dia yang tahu
sumbernya dari fredy budiman

Freddy Budiman yang tulisannya Mas Haris viral lagi gara-gara Teddy Sambo ini.
Tapi kalau kita baca ya laporan dari tim pencari fakta.
Itu kan tulisan tahun 2016.
Itu tidak bisa dibuktikan.
Waktu itu Kompolnas ya?
Saya baru masuk Kompolnas.
Jadi saya membaca laporan itu.
Tidak ada dibuktikan yang diceritakan segala macam itu tidak ada.
Hubungannya dia dengan pabrik.
Terus dia kaitannya.
Dengan bos yang ada di Cina.
Tapi ya itu tadi.
Sebagai lawyer dan sebagainya.
Itu kewajibannya adalah.
Harus percaya sama omongan.
Sekarang berapa banyak orang yang kecewa.
Sama kliennya, ternyata dibohongi.
Seperti kasus yang sekarang.
Saya nggak kecewa sama Freddy Budiman. Ya,
Ya boleh saja.
Soal Freddy Budiman itu begini, Pak.
Saya nggak akan utarakan lagi.
Soal kesaksiannya. Tapi yang saya mau jelaskan.
Yang disampaikan Freddy Budiman.
Saya kan waktu itu dilaporin polisi oleh Mabes TNI.
Oleh Mabes Polri.
Dan ada satu lagi lembaga.
Saya dilaporin juga ke polisi waktu itu.
Bahwa saya benar ketemu sama Freddy Budiman.
Dan waktu itu.
Kemudian ada yang mempertanyakan kesaksian saya.
Seperti Pak Bekto sampaikan.
Freddy Budiman udah disampaikan ke sejumlah pihak.
Bahkan sudah didokumentasikan.
Dan dokumentasinya ada.
Kementerian Hukum dan HAM.
Direktorat Jenderal PAS.
Karena setiap orang yang mau dihukum mati.
Dikasih kesempatan untuk membuat.
Bahwa saya ingin memperkuat.
Untuk penanganan narkoba.
Berbagai sektor.
Masuknya barang haram itu dengan berbagai macam.
Varian itu juga tambah banyak.
Yang dipenjara tambah banyak.
Tapi kok praktek ini masih jalan terus?
Tidak ada diberantas begitu.
Tidak diberantas.
Kalau nge-refer ke keterangannya Freddy Budiman.
Kalau saya sih percaya.
Karena memang harus percaya. Dan saya.
Bukan harus percaya, Pak Freddy.
Yang saya sampaikan itu artinya.
Saya 2 tahun menahan informasi itu.
Karena saya menguji dengan beberapa fakta yang lain.
Jadi yang saya mau bilang.
Masalah ini belum selesai.
Jadi keterangan soal Freddy Budiman itu.
Itu nggak bisa dijawab.
Hari ini dengan cara Freddy Budiman.
Waktu itu ngomong benar atau enggak.
Tapi yang harus dijawab adalah.
Apakah upaya negara.
Menangani masalah tadi anomali itu.
Itu metodologinya sudah tepat atau belum?
Kasus Teddy Minahasa menunjukkan bahwa.
Itu belum ditangani.
Kalau kasus narkoba biasanya.
Yang ketangkep bilang saya dijebak.
Dan itu dilakukan oleh Teddy Minahasa.
Wah, dia memang benar gitu.
Dan ini itu.
Sama-sama di tengah-tengah kayak gitu.
Orang tidak melihat bagaimana.
orang tidak melihat bagaimana
Polisi menangkap 1 ton, satu.
Baru saja ini belum, kenapa enggak?
Baru saja ditangkap.
Penyelundupan dari Brazil.
Warga negara Brasil.
Tapi di sini yang sedang kita garis bawahi adalah.
Penyalahgunaan barang bukti.
saya gak tahu
Bahwa ada penyalahgunaan barang bukti.
Yang dilakukan oleh jenderal bintang dua.
Dan itu narkoba, Pak Prof Kiki.
Kita ya kemungkinan.
Baik yang membela maupun yang menyalahkan.
Tapi ini kan sudah diproses secara hukum.
Yang sudah jelas.
Ngaku saksinya kan.
Baru berapa? 200 gram.
Apa 300 gram.
Sisanya ke mana kalau 5 kilo?
Itu kan juga belum tahu kita.
Ini 40 loh yang ditangkap.
Tapi Rifana begini di Indonesia nih ya.
Sebagai orang yang kerja di bidang hukum ya.
Ini kebetulan Pak Bekto bekas penegak hukum.
Didi ini juga sebenarnya lawyer selain politisi.
Prof ini juga satu kan juga temennya.
Bahkan nekat kerja di bidang hukum.
Itu memang isu bisnis yang menggiurkan di Indonesia.
Dan nggak cuma di lembaga penegakan hukum.
Rumah-rumah yang disita.
Aset-aset barang bukti.
Aset-aset yang ditarik kembali.
Atau dikuasai karena gagal.